Ya, kita ke informasi lain, jika kita bicara soal Belanda, Anda mungkin akan ingat wisata kebun bunga di sana.
Nah, selanjutnya saya akan ajak Anda untuk berwisata ke kebun bunga warna-warni.
Yang cocok jadi alternatif menghabiskan waktu jelang berbuka puasa alias ngabuburit.
Kali ini tapi bukan di Belanda, melainkan di Gunung Kidul.
Berbulu seperti benang wol dengan warna yang tajam menyala, bunga celosia.
Yang banyak tumbuh di Eropa dan Afrika kini mulai ditanam masal di kebun milik warga Gunung Kidul.
Bunga yang juga akrab disebut sebagai bunga jengger ayam atau bunga wol, baru setengah bulan terakhir ini mulai tumbuh.
Tumbuhnya bunga warna-warni ini menarik minat pengunjung yang ingin menikmati suasana sekaligus bersuah foto.
Lokasi kebun bunga celosia yang berada di jalur wisata antara Pantai Kukup dan Kemadang Gunung Kidul.
Turut membuat wisatawan tertarik untuk mampir berkunjung dan bersuah foto.
Di lahan yang ditumbuhi sekitar 6.000.
Bunga celosia ini.
Untuk menjaga agar tanaman bunga tidak mudah rusak,
Pengunjung diberi jalur tersendiri untuk menyusuri hamparan bunga dan juga dilarang memetik bunga.
Jika ingin menanam, pengunjung bisa membeli bibit dalam polybag maupun benihnya.
Untuk bisa bersuah foto, pengunjung cukup membayar tiket masuk yakni Rp5.000 per orang.

Jadi jangan khawatir, karena diperkirakan puncak mekarnya bunga celosia masih berlangsung hingga bulan Juli mendatang.